Sadar yuk sayang yuk.
Supaya besok bisa ketemu nenek, ngobrol sama dia, bercanda-bercanda.
Kamu harus bisa sadar. Oke, sayang. Ajarin Elsa kalau dia udah lihat Keisha.
Tapi kalau papa tetap.
Elsa ke penjara gimana?
Mama makan di kamar aja ya.
Oh yaudah kalau gitu aku siapin makanan buat mama ya.
Biar mama bisa makan di kamar.
Anterin makanan mama.
Aku kan juga mau bantuin mas, aku juga mau ngecek keadaannya.
Kan kamu juga lagi makan.
Iya Mas, sebentar ya.
Mama gak mau makan bareng kita.
Masih belum sembuh betul.
Jadi harus banyak istirahat di kamar.
Nanti kalau udah sembuh ya.
tolong mbak taruh coba
Mas Al mau ditambahin perkedel enggak? Boleh.
mas al kan basah es
maju udah lindas
penerang university mahasiswa
Ma.
Aku udah kenyang. Mama makannya udah belum? Udah. Mama temanin aku sikat gigi yuk.
Ma, aku masuk ya.
Aku bawain makan buat mama.
Kenapa matanya sembab? Habis nangis?
Mungkin mama kebanyakan tidur aja kali.
Makan yuk, aku suapin ya.
Aduh, emangnya Mama Rena.
Udah sini, mama bisa makan sendiri.
mama siap dibawain makanan

Iya, gue dan mama pasti kuat.
Karena kami tidak punya pilihan lain selain menjadi kuat.
Jadi kayak begini.
Gak jadi beban pikiran kamu.
Harusnya mama lebih kuat.
I
To be strong.
Mama harus kuat.
Mama harus kuat buat kamu.
Mama gak salah.
Mama gak salah.
Udah gak usah dibahas yang kayak begini-begini ya. You know what?
Andin kuat.
Ao.
Kita akan hadapi ini sama-sama.
Kita akan bilang yang sesungguhnya ke Andin.
We have to face it together. I will.
Be strong for
Mama gak mau jadi beban buat kamu.
karena aku kuat
I am.
Have you. Iya.
aku mau makan
Jatuh.
Got to be strong.
Aku harus kuat.
Aku nggak boleh lagi.
Perasaan Al pasti jauh lebih sedih.
Dan tertekan dibandingkan perasaanku.
Jadi tadi aku udah pergi meeting sama.
Aku udah bikin rencana untuk bikin.
Berjalan lancar, alhamdulillah ya.
Mama juga nanti siapin kado loh buat Rena, oke?
Pokoknya kado spesial ya.
Yaudah, mau masuk kamar.
Kok kelihatannya kayak seneng gitu?
Kalau aku bilang ke papa,
Ini itu ke Al, ke Andin.
Mending aku gak usah bilang.
Gak usah kasih tahu papa.
Papa mau minum kopi apa teh?
Sadar yuk sayang yuk.
Supaya besok bisa ketemu nenek.
Kamu gadis yang kuat, Jess.
Kamu harus bisa sadar. Oke, sayang.